Informasi olahraga lainnya, keputusan gantung raket Liliana Natsir tampaknya sudah bulat.
Pemain yang akrab dengan sapaan Butet itu pun telah menyiapkan diri sebelum benar-benar gantung raket pada Maret tahun depan.
Sementara itu pasangan Butet yaitu Tontowi Ahmad menyatakan siap mendapatkan pasangan baru.
Pemain bulu tangkis ganda campuran Liliana Natsir menyatakan akan segera mengakhiri karirnya.
Usai meraih medali perunggu pada ajang Asian Games 2018.
Keputusan itu disampaikan Butet pada malam penghargaan PB Djarum atas prestasi para atlet bulu tangkis di Asian Games 2018 kemarin.
Pebulu tangkis 32 tahun itu sudah memiliki rencana pensiun.
Butet ingin meneruskan bisnis di bidang properti dan refleksiologi yang sudah dijalani satu tahun belakangan.
Menjadi terakhir mayor event yang bisa saya ikutin dan walaupun perunggu saya bisa tetap ada di panggung ini. Saya akan menurunkan momen itu dan mudah-mudahan Djarum terus melahirkan atlet muda yang berprestasi.
Dan sampai ke prestasi tertinggi Olimpiade meneruskan prestasi-prestasi kita.
Keputusan pensiun Butet itu membuat pasangannya Tontowi Ahmad harus mencari pasangan baru untuk berlaga di turnamen-turnamen ke depannya.
Owi pun menyerahkan pasangannya ke sang pelatih di pelatnas PBSI, Richard Mainaky.
Saya nanti dipasangin dengan siapa aja ya.
Karena itu udah resiko saya meneruskan estafet dari Cibutet untuk membimbing yang muda ya.
Saya akan berusaha semaksimal mungkin untuk bisa membimbing yang lebih muda.
Sejak dipasangkan pada 2010 silam, Liliana dan Tontowi sukses mengharumkan nama Indonesia.
Dengan menjuarai sejumlah turnamen-turnamen bergengsi seperti meraih hat-trick pada ajang All England.
Meraih dua kali juara dunia, dan puncaknya mendapatkan emas di Olimpiade Rio 2016.